Masih menemani Anda dalam suasana liburan panjang, kami tetap hadir menemani Anda dalam CNN Indonesia.
News Report, daerah Lembang, Bandung memang kerap menjadi tujuan warga ibu kota untuk berlibur.
Makanya jalan Jakarta Cikampek jadi macet total ini Putri ya.
Kini ada tempat berlibur yang menyajikan paket lengkap berfoto layaknya seperti di Eropa.
Jadi nggak perlu repot-repot ngedit foto ya?
Dan di sini Anda bisa bercengkrama dengan binatang, juga berwisata kuliner. Kita simak laporannya.
Berfoto kala berlibur kini seakan sudah menjadi kewajiban.
Sebuah tempat wisata di Lembang, Bandung, Jawa Barat, menyajikan wisata berfoto yang unik.
Di sini, pengunjung dapat berfoto dengan menggunakan kostum Eropa.
Dengan merogoh kocek Rp75.000, pengunjung sudah dapat menyewa dan berfoto dengan kostum unik ini.
Oh, aku sih baru kali ini ya datang ya, karena dengar referensi dari teman-teman.
Enak aja, bagus tempatnya, sama buat pakai-pakai baju kostum luar negeri.
Ya memang diniatin juga sih, karena kan unik dan kayaknya cuma satu ini aja ya.
Pengunjung yang datang dengan pasangan maupun sahabat dapat pula ikut memasang gembok cinta di tempat yang disediakan.
Selain itu, bercengkrama dengan binatang menjadi salah satu fasilitas yang tersedia.
Melihat ayam bertelur, bermain dengan kelinci, dan ikut memberi makan.
Kambing dapat dilakukan di sini.
Jadi selain bisa menggunakan kostum dan berfoto-foto ria, kita juga bisa menikmati wahana petting zoo dan juga memberi makan sapi-sapi ini.
Setelah lelah berkeliling di tempat wisata seluas 2 hektar ini, wisatawan dapat menikmati sajian.
Mulai dari coklat, es krim, roti, hingga menu andalan resto, Lokomotif Sausage.
Penganan sosis sepanjang 40 cm ini cocok dinikmati bersama keluarga.
Farmhouse dapat menjadi pilihan liburan Anda.
Ia menawarkan paket lengkap untuk keluarga.
Riana Hadiat, Bandung.